David Handoyo Mulyono mengimbau masyarakat waspada hepatitis akut misterius yang menyebabkan
Ketiga anak yang dirawat di RSCM meninggal dunia. Gejalanya serupa seperti virus hepatitis lainnya.
Seperti masalah pencernaan hingga tubuh pasien menguning. Yaitu adanya kenaikan enzim, adanya
Kenaikan bilirubin, mirip seperti hepatitis lain, tetapi penyebabnya belum diketahui. Jadi
Itulah yang disebut hepatitis of unknown etiology. Sementara masih dicari.
Spesialis anak Hanifah Oswari mengatakan, virus ini menyerang anak di bawah 16 tahun yang menyebabkan
Peningkatan enzim mati lebih dari 500 international unit per liter. Ia menambahkan kasus hepatitis.
Akut misterius yang dilaporkan di Indonesia dari ketiga anak yang meninggal dunia di RSCM ini bukan.
Dari virus adenovirus 41F, virus EBV, virus SARS-CoV-2, dan lainnya. Pasien-pasien itu, ketiga pasien.
Itu peningkatannya tinggi di atas 500. Kalau nggak di atas 500, kita tidak mencurigai ini berhubungan.
Dengan aktivis yang di luar negeri itu. Tetapi ada beberapa hal yang mesti kita lengkapi dahulu untuk bisa sesuai.
Dengan kriteria yang diminta oleh WHO untuk menyatakan demikian.
Proses investigasi oleh tim laboratorium masih dilakukan sampai saat ini. Sampai hasil
Pemeriksaan selesai, masyarakat diimbau untuk jaga kebersihan serta asupan makanan.
Mentari Detansil, Andi Angga Cita Kesuma, Jakarta.